Pukul sekarang sini.
Pukul biar kamu puas.
jangan begini lagi
Lagi ya.
Kamu dengerin saya.
Randy untuk carikan dokter.
Gak usah, Mas. Gak mau.
ya pueda kita ada
Kedinginan.
ini kamu kedinginan mau sakit besok
Malam ini aku merasa kalau kamu masih yang dulu, Mas. Kamu yang membuatku jatuh cinta.
Sayangnya, kamu adalah kamu yang sama. Kamu yang melukai aku begitu kejam. Aku gak.
Tahu, Mas, hatiku ini sebenarnya takut atau menginginkan kamu.
Apa yang kamu pikirkan tentang saya, Nin? Apa dalam hati kamu masih ada cinta buat saya?
Semua sudah terhapus di malam kamu mengetahui siapa saya sebenarnya.
Saya akan terus di sini, Din.
Sampai kamu memberikan maaf dan kesempatan buat saya.
Saya sangat mencintai kamu.

Ku meminta, walau tanpa kata, tinggal berupaya. Oh.
Ku yakin kau tahu tanpa batas.
Saya belum pernah.
Sing kalian sebenarnya sing. Sing.

Kau jauh di mata, tapi dekat di doa.
Saya minta maaf, dok.
Kalau dulu saya sangat membenci kamu.
Saya sudah Karena dulu saya sudah.
Mengira kalau kamu yang sudah membunuh Roy. Dan
Buat mama.

Aku.

Kasih istri saya, suruh pakai. Ini Bu, jasnya Bu, pakai Bu.
Pakai, Ndin. Saya nggak pengen kamu masuk angin.